Memasuki hari keempat selepas Hari Raya Idul Fitri, sejumlah ruas jalan di ibu kota masih lengang.
Kegiatan ekonomi di pusat bisnis dan juga perkantoran juga belum kembali normal.
Di pusat grosir pakaian Tamrin City, sebagian pedagang masih belum kembali berjualan meskipun pembeli sudah berangsur ramai.
Pelayanan publik seperti gerai Samsat juga belum kembali beroperasi seperti biasa.
Meski sudah tidak selengang pada hari pertama dan kedua Idul Fitri,
Sejumlah ruas jalan di Jakarta belum sepadat biasanya.
Di sekitar Jalan Sudirman, Tamrin, dan Bundaran Hotel Indonesia, kondisi lalu lintas masih cenderung sepi.
Tidak hanya kendaraan, pedestrian sekitar Bundaran HI yang biasanya ramai pejalan kaki juga masih lengang.
Sejumlah gedung perkantoran masih menutup gerbangnya.
Demikian juga okupansi hotel di Jakarta yang menurut catatan Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia.
Aktivitas perdagangan di pusat grosir.
Pakaian Thamrin City juga belum normal.
Sebagian besar pedagang masih menutup toko dan baru akan kembali berjualan 23 Juni mendatang.
Meski demikian, aktivitas jual beli tetap terjadi di sejumlah kios.
Para pembeli sudah berangsur datang sejak pukul 11 siang.
Sebagian pedagang yang sudah berjualan sejak hari ketiga Lebaran pun mengaku.
Penjualannya belum seramai biasanya.
Alhamdulillah adalah pelaris, namanya usaha sedikit banyaknya. Tapi sudah normal, udah banyak seperti biasa?
Oh, belum lah, belum.
Untuk yang pakai, kalau targetnya kan sebenarnya kan untuk orang daerah grosiran.
Ini untuk ramah makai saya 112.
Itu. Alhamdulillah Pak ya.
Walaupun belum normal ya, Pak.
Belum normal, yang penting usaha.
Sementara itu, gerai pelayanan SIM dan STNK juga masih tutup.
Pelayanan publik masih akan libur mengikuti SKB 3 Menteri yang menetapkan.
Libur cuti bersama sampai 20 Juni mendatang.
Tidak hanya aktivitas bisnis yang belum kembali normal.
Pasca libur Idul Fitri tahun ini.
Aktivitas pelayanan publik seperti gerai Samsat yang melayani perpanjangan SIM dan STNK.
Juga baru akan kembali dibuka melayani publik.
Mengikuti libur cuti Lebaran.
Yaitu baru pada tanggal 21 Juni mendatang bisa kembali melayani masyarakat.